Untuk meningkatkan minat baca Al-Quran di bulan Ramadan,
Sejumlah SPBU di Ngawi, Jawa Timur.
Menggelar program baca Quran berhadiah 2 liter Pertamax.
Ya, beragam cara memang dilakukan oleh para sejumlah orang.
Untuk meningkatkan tingkat keimanan kita.
Dan kegiatan ini dilaksanakan selama Ramadan.
Mulai pagi hingga menjelang berbuka puasa.
Mengaji pada bulan puasa berpahala sangat besar.
Lalu bagaimana jadinya jika orang mengaji?
Selain berpahala besar.
Mendapat hadiah bahan bakar Pertamax.
Gerakan mengaji satu juz berhadiah 2 liter Pertamax.
Mungkin hanya ada di kota Ngawi.
Sejak dibuka pada awal Ramadan,
Puluhan warga datang ke musola SPBU di Kecamatan Padas.
Bukan hanya pria, kaum hawa juga tak mau ketinggalan ikut mengaji.
Menurut petugas takmir masjid,
Gerakan Ngawi Mengaji Berhadiah pertama.
Sebenarnya tidak semata-mata bertujuan mendapat hadiah Pertamax.
Lebih dari itu, gerakan ini mengajak warga.
Meningkatkan ibadah pada Ramadan.
Supaya bulan Ramadan kita bisa mengisi.
Seluruh kegiatan dengan baik.
Dengan membaca Al-Quran.
Tidak ada apa itu kegiatan yang lain seperti hura-hura atau apa itu.
Salah satu peserta mengaji dari Karangjati Ngawi.
Menyebut sejak dibuka pada awal Ramadan.
Sudah mengaji 4 juz.
Maka ia berhak mendapat 8 liter Pertamax.
Pagi tadi 2 juz.
Berarti ini dengan
Mendapat berapa kupon ini?
Oh, kalau langsung.
Maksudnya berurutan itu.
Satu kupon bisa dibuat dua jus.
Kalau pagi satu juz ya.
Siang satu juz gitu.
Gerakan mengaji berhadiah Pertamax.
Memang baru pertama kali dilaksanakan.
Sedikitnya ada 3 SPBU yang membuat program ini.
Yakni di Kecamatan Padas,
Ya, ini program Ramadan.
Widodo Putra Tech sama Pertamina.
Itu Program satu jus dapat 2 liter. Ya.
Sejak hari pertama Ramadan,
Pihak SPBU Kecamatan Padas mengaku.
Sudah menyediakan hadiah 50 liter Pertamax.
Inam Tohari, Ngawi.